Kecap, lu bisa gak sih pergi jauh-jauh dari hidup gue ya? Gue capek gitu dapat masalah gara-gara ada lo. Gue pengen hidup dengan tenang, botol kecap, please banget, please. Kerupuk kulit, nggak ada hidup yang namanya tenang-tenang terus, nggak ada. Tapi hidup gue tuh tenang sebelum kenal sama lo, botol kecap. Eh, kerupuk kulit.
Ya, kita berdua itu ibarat kata magnet. Ya, Sel, gimana?
Kamu bersedia nggak buat terima tawaran aku buat jadi wakil ketua OSIS?
Biar kita bisa berjuang sama-sama.
Enggak, sorry. Soalnya lo tau sendiri kan gue sibuk part time.
Oh, jadi masalahnya di part time doang ya?
Padahal aku yakin bakal seru kalau misalnya kamu sama aku jadi ketua dan wakil ketua OSIS.
Dan untuk yang masalah part time.
kamu nggak usah khawatir
Sih, aku pastiin kegiatan OSIS nggak bakal ganggu schedule kamu.
Makasih banget nih Al, udah bujuk gue buat jadi wakil ketua OSIS.
Tapi masalahnya gue bener-bener gak ada minat buat join OSIS-OSISan ini.
Berarti secara tidak sengaja.
Gak percaya dong sama Ardi?
Bukan maksud lo kayak gitu, Sel.
Gini deh, habis ini lo mending ngobrol sama Ardi.
Karena kalau gue jadi Ardi pun gue bakal bete sih.
Gue yakin nih ya, kalau Rifki nawarin pasti dia mau.
Enggak kok, santai aja.
Gue tau kok, lo pengen bareng-bareng terus kan sama Michelle.
Yaudah kalau gitu gue gak perlu minta maaf kan?
Ya, santai aja.
Oh, rasa cintamu sama anak IPS, sama negara kedaulatan IPS udah berkurang.
Ale jaga omongan, jangan bicara sembarang.
Beta punya cinta ini sama negara IPS.
Ya. Seperti beta mencintai beta punya tanah air sendiri.
Tidak pernah berkurang.
Apalagi pudar, kawan.
Berarti jawaban lu yes kan?
Demi anak IPS.
Udah pasti yes.
Join atau enggak?
Ya kalau gue sih ya, daripada lo galau-galau gitu mending lo cari kesibukan supaya nggak galau.
Gue mending alihin pikiran dulu sementara.
Kan gue juga harus nunggu Rara Yocin nanganin pikirannya dia.
Nah, gitu dong lo semangat.
Eh, kalo lu galau.
Nadif.
Gimana kalau di acara ulang tahun sekolah nanti lo ikut stand up comedy aja?
Karena katanya anak IPA yang namanya Budi itu mau ikut juga.
Gimana kalau ya lo pasti gak mau kalah kan? Ikut aja.
Kalau memang itu dari lubuk hati Nona Riva yang paling dalam.
Beta akan ikut dan siap berpartisipasi dalam ajang stand up comedy.
Kembar, kembar. Tau apa ale?
Akhirnya semangat juga nih kawan.
Oke, kita kumpul dulu dong. Anak IPS harus terus selalu di atas anak IPA.
Oh, itu pasti.
Yuk. Iseng banget ngapain coba? Terusnya gimana botol kecap lepasin gak?
Ya kalau rusak nggak apa-apa, nanti gue beliin yang baru.
Jadi nanti setiap lu pakai tas baru dari gue, lu akan selalu ingat gue terus.
Lo yang ada bikin mood gue rusak tiap pagi, tau gak? Apa sih?
Justru malah memulai hari lo dengan baik gak sih pakai tas baru dari gue?
Lepasin, lepasin gak?
Udah, lu mau pulang kan? Pulang bareng gue aja yuk, gue anterin.
Lu bisa gak sih pergi jauh-jauh dari hidup gue, ha? Gue capek gitu dapat masalah gara-gara ada lo.
Gue pengen hidup dengan tenang, botol kecap. Please banget, please.
Kerupuk kulit, gak ada hidup yang namanya tenang-tenang terus, gak ada.
Tapi hidup gue tuh tenang sebelum kenal sama lo, botol kecap.
Eh, kerupuk kulit, denger ya. Kita berdua itu ibarat kata magnet.
Di mana kalau satunya menjauh, satunya lagi mendekat. Jadi lu harus terima lapang dada dengan ikhlas.
Lo harus menerima takdir. Takdirnya apa? Ya kita berdua itu jodoh.
Kalau kayak gitu gue bakal doa tiap hari minta Tuhan biar jodoh gue ditukar.
Karena gue gak mau jodoh sama lo.
Oh iya, dan satu hal, lo bisa gak sih stop isengin gue? Sampai ngirim foto temen lo segala, aneh banget.
Gue kasih tau temen lo ya. Lo isengin dia juga.
Gue kasih tau, gue kasih tau.
Ngeri banget sekarang kerupuk kulit ngancem-ngancem, ngaduan anaknya.
Eh, tapi gue mau nanya, kan gue habis kirim foto-foto lucunya Nadif tuh. Happy kan lo?
Enggak. Gue malah gak happy sama sekali, tau gak?
Lo tau gak sih, Nadif itu adalah orang nomor dua yang paling nyebelin, terngeselin yang pernah gue temuin, tau gak?
Iya, menurut lo aja.
Nggak apa-apa deh.
Sekarang itu gue jadi nomor satu yang paling nyebelin, yang paling ngeselin.
Tapi nanti lama-lama jadi nomor satu yang paling ngangenin, terus paling disayang.
Bermimpilah. Ya udah bareng aja.
Gue gak mau, gue udah pesen ojol.
Udah bareng gue aja ya.
Mbak Michelle ya?
Ah iya, betul sekali.
Males ngadep depan, serem soalnya. Udah, Mbak. Eh, kerupuk kulit. Tega banget gue di.
Masa gue ditinggal?
Hidup ini dengan cita dan cinta. Jadi kita bareng ya. Aku.
Kamu tuh harusnya baik baikin aku, Di.
Emangnya kamu mau dicap pengkhianat sama anak-anak?
Dengan kamu pacaran sama aku, tapi kamu ngungkapin perasaannya sama Rara.
Kamu lihat deh di situ.
Ada Nadif sama teman-teman yang lainnya.
Semoga kamorang punya kawan itu tidak bikin drama di sini lagi ya.
Asli, gue juga berharapnya kayak gitu, Div.
Kalau kamu gak bareng sama aku, pasti mereka bakalan mikirnya kamu belum move on dari Rara.
Bisa nggak usah pegang-pegang begini nggak?
Aneh gak sih kalau aku gak pegang sama kamu? Nanti anak-anak curiga loh kalau misalnya kamu belum move on dari Rara.
apatahok ini kslp
Maaf ya, Neng, agak telat tadi.
Pak, bisa ngebut dikit nggak, Pak? Ini ada orang aneh banget.
Ngikutin saya dari tadi.
Kerupuk kulit, udah ayo barengan sama gua.
Eh, ini tuh mau hujan.
Tau gak? Nanti lo kehujanan.
Ya udah pakai aja sendiri.
Gue gak mau lu sakit, ayo.
Lu bisa gak sih jauh-jauh?
Eh, percaya sama jodoh lu, oke?
gue udah bilang berapa kali sama lu
Atau enggak lu kelupaan izin terus nanti.
mau gitu jauh jauh gak
Togar.
yaudah dikit aja pak
Udah sekarang keluar.
Pak. Nurut banget.
yaudah dikit pak
yaudah dikit pak